Ya, dan tentunya Michael serta pemirsa di mana pun Anda berada, para tamu hadirin yang juga hadir di Istana Merdeka.
Prosesi penyerahan duplikat bendera Sang Merah Putih dan naskah proklamasi ini.
Tentunya akan disaksikan oleh seluruh masyarakat Indonesia. Ya.
Saksikan prosesi penyerahan duplikat bendera negara Sang Merah Putih dan naskah proklamasi oleh Kepala Sekretariat Presiden.
Purna Paskibraka Duta Pancasila.
Yang tahun sebelumnya bertugas sebagai pembawa duplikat bendera negara Sang Merah Putih.
Proses ini disaksikan oleh Sekretaris Militer Presiden Marsekal Madya TNI Muhammad Tony Harjono.
Dan Kasgogartap 1 Jakarta, Brigjen TNI Novi Helmi Prasetya di Ruang Kemerdekaan Monumen Nasional.
Jalan. Jalan di tempat.
Ya, saat ini bisa sama-sama kita saksikan bahwa penyerahan duplikat bendera.
Negara Sang Merah Putih dan naskah teks proklamasi.
Telah diserahkan kepada tim Purna Paskibraka Duta Pancasila.
Monumen Nasional menuju area halaman.

Langkah dari tim.
Purna Paskibraka Duta Pancasila. Ya, saat ini Purna Paskibraka Duta Pancasila sudah menuju ke luar cawang.
Dan disambut di sebelah kiri dan kanan oleh pasukan berkebaya Pertiwi Indonesia.
Di mana pada tahun ini menjadi bagian dari prosesi kirap budaya penyerahan duplikat bendera negara Sang Merah Putih.
Dan naskah teks proklamasi.
Ya, seperti yang sama-sama kita bisa saksikan ya, ada 20 putri Indonesia di pintu keluar Cawan Monumen Nasional.
Dan sekitar 200 anggota pasukan berkebaya Ibu Pertiwi di sepanjang anak tangga.
Mereka ini bersiap menyambut derap langkah tim Purna Paskibraka.
Pembawa duplikat bendera negara Sang Merah Putih dan naskah teks proklamasi.
Ya, Michael, duplikat bendera negara Sang Merah Putih dan naskah teks proklamasi ini dibawa oleh Purna Paskibraka.
Duta Pancasila, yaitu Kiara Maharani Putri.
Siswi SMA Negeri 1 Garut, Jawa Barat, dan Iren Odelia Astono.
Selain pasukan berkebaya Pertiwi Indonesia, pasukan dan peserta Kirab Budaya juga telah menempati posisi masing-masing, Andin.
Dan pemirsa dan hadirin sekalian, sudah bersiap juga kereta kencana Ki Jagarasa.
Yang dengan gagah berada di depan Cawan Monumen Nasional.
Tentu ini adalah momen yang sangat ditunggu-tunggu ya, Michael, oleh seluruh masyarakat di Indonesia.
Dan saat ini kita lihat bersama-sama Monas begitu cantik dengan cuaca yang begitu mendukung.
Dan kita sudah lihat di sana ada kereta kencana Ki Jagarasa yang dengan gagah.
Berada di depan cawan Monumen Nasional.
Ya, Ki Jagarasa ini memiliki makna filosofi tersendiri ya, Andin.
Ki, sebutan kemuliaan pada seseorang atau benda yang bertata Prabu.
Menjaga dan melindungi, mengayomi, merawat rasa sisi kesempurnaan hidup.
Yang menunjukkan hati dan hidup yang mulia.
Sikap perilaku yang harus menjaga hati, baik diri sendiri maupun orang lain.
Saat ini tim Purna Paskibraka Duta Pancasila tengah bersiap-siap menaiki kereta kencana.
Kereta kencana ini rencananya ditarik 6 ekor kuda bernama Gunung Kondo.
Gunung Sinabung, bunga alkasia, bunga seruni, bunga sinia, bunga rasida.
Ya, saat ini Purna Paskibraka Duta Pancasila, Kiara Maharani dan juga Iren Odelia.
Telah memasuki kereta Kencana Ki Jagarasa.
Ya, adapun peserta kirab budaya pada pagi hari ini.
Merupakan drum band gabungan Taruna Akademi TNI.
Yaitu Akademi Militer, Akademi Angkatan Laut, Akademi Angkatan Udara, dan Akademi Kepolisian.
Terdiri dari 170 personel gabungan Taruna Akademi TNI dan juga Akademi Kepolisian.
Ya, betul sekali, dan tentunya dipimpin oleh Penata Rama I Genderang Suling Canka Lokananta Akademi Militer.
Sermatutar Ibra Rizky Ababil.
Mayor Igita Jalataruna Akademi Angkatan Laut.
Sermatutar Benedict Rosel Sitorus.
Dan Wakil Komandan Drum Band Gita Dirgantara Akademi Angkatan Udara.
Sermatutar Abidullah Alains Ibrahim.
Dan ada juga Komandan Batalion Drum Corps Pelopor Cendrawasih Akademi Kepolisian.
Brigadir Taruna Maulana Juardi Syahputra.
Dan tidak hanya itu, Michael serta para tamu hadirin yang saat ini menyaksikan di Istana Merdeka.
Tentunya komposisi alat ini yang sedang dimainkan ya sampai sudah mulai terdengar ke Istana Merdeka.
Dan saat ini Andin dan juga pemirsa, kita bisa saksikan di mana semua peserta kirab budaya.
Tengah berjalan dari Monumen Nasional menuju ke Istana Merdeka.
Kita bisa saksikan, inilah kereta kencana.
Yang membawa tim Purna.

Tengah bergerak dengan mantap dan gagah menuju ke area depan dari Istana Merdeka.
Ya, kita lihat dari atas, Michael.
Situasi saat ini di Monas.
Di Monumen Nasional tentunya.
Banyak sekali peserta kirap budaya.
Pakaian Satria Nusantara.
Di mana Satria Nusantara ini.